Lima dermaga reguler Pelabuhan Merak mulai dipadati kendaraan pemudik yang akan menyeberang.
Sistem tunda pun mulai diberlakukan sejak pintu masuk pelabuhan.
Hampir seluruh dermaga di Pelabuhan Merak sejak Rabu pagi dipadati oleh kendaraan para pemudik.
Dari dermaga 1 hingga dermaga 5 terlihat antrean kendaraan yang akan masuk ke kapal.
Akibat kepadatan tersebut, petugas langsung memperlakukan sistem tunda atau delaying system pada hari pertama.
Prediksi puncak arus mudik di Pelabuhan Merak ini.
Kanan, kanan.
Untuk mengetahui kondisi kepadatan mudik jalur laut, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Iqbal Kiarso di Pelabuhan Merak, Banten.
Selamat pagi Iqbal. Iqbal, saya lihat di belakang Anda tuh sudah padat sekali para pemudik yang ingin menyeberang ke arah Sumatera sepertinya ya.
Bisa Anda ceritakan bagaimana kondisi di sana, lalu kendala apa saja yang mulai dihadapi oleh para pemudik pada libur hari ini?
Silakan dengan laporan Anda.
Selamat pagi Yuda, terkait dengan kondisi arus mudik di Pelabuhan Merak pada Rabu pagi hari ini.
Kendaraan terus memadati Pelabuhan Merak sejak tadi pagi.
Dan ini saja sudah lebih dari 4 jam begitu ya mereka menunggu di antrian-antrian ini.
Karena tadi sejak tadi pagi pemberlakuan dari sistem tunda ini sudah mulai diberlakukan.
Aturannya jika memang kendaraan-kendaraan yang sudah
Antri melebihi dari pintu masuk Pelabuhan Merak.
Maka pemberlakuan dari delaying system ini diberlakukan.
Dan tadi langsung saja terjadi begitu sejak pukul 3 dini hari.
Oleh karena itu dari pagi tadi, dari subuh tadi ini kendaraan sudah mulai antri.
Dan begitu pun terjadi di area-area dermaga, baik dari dermaga 1 hingga dermaga 7.
Ini kendaraan sudah mulai antri untuk masuk ke kapal.
Dan tadi saya sempat menanyakan kepada beberapa pemudik gitu yang antri di Pelabuhan Merak ini.
Mereka ada yang antri ada sudah lebih dari 5 hingga 6 jam.
Dan bahkan ini baru saja di titik pertama untuk masuk area dermaga ini baru saja dibuka.
Sehingga antrian-antrian mulai memadati dermaga-dermaga ini.
Khususnya di tempat saya melaporkan ini di Dermaga 5.
Dermaga 5 ini kapal baru saja mulai bersandar sehingga mereka baru saja bisa lantaran kapal yang baru saja bersandar harus mengosongkan terlebih dahulu karena ada kendaraan atau kendaraan yang dari pelabuhan untuk turun di Pelabuhan Merak dan baru nanti diatur oleh
Untuk pemudik yang dari Pelabuhan Merak ini untuk masuk ke kapal dan menyeberang ke Pelabuhan Bakauheni. Dan ini tentu saja baru saja sistemnya dibuka secara bergiliran satu persatu oleh petugas. Jadi di pintu masuk awal
Ini pemberlakuan delaying system ini diantrikan kendaraan-kendaraan yang baru saja masuk, dan ini dari tadi pukul 5.30 saya memantau pintunya ditutup atau pembatasnya ditutup, dan ini baru saja dibuka. Yuda.
Sehingga memang bisa dipastikan bahwa kendaraan yang nantinya akan melaju ke kota Cilegon ini dan memasuki Pelabuhan Merak ini akan terus bertambah hingga siang hari ini.
Bahkan ini antrian dari lajur-lajur yang disediakan oleh pihak SDP dan juga dari pihak kepolisian ini untuk mengatur antrian ini sudah penuh.
Beberapa belasan lajur yang ada di sini pun penuh.
Dan untuk menunggu yang lebih dari 2 hingga 3 jam ini, Yuda, mereka memutuskan untuk turun terlebih dahulu.
Ke area luar begitu, di luar mobilnya untuk beristirahat sejenak lantaran cuaca yang begitu terasa panas mulai sudah terasa sehingga mereka harus keluar dulu dari mobil untuk sekadar bersantai begitu, Yuda.
Dan terkait dengan data penumpang yang kami dapatkan dari pihak ASDP pada tanggal terakhir 18 April itu sudah mencapai 47.544 penumpang.
Dan tadi data terupdate-nya sejak pukul
Pagi ini melonjak jumlah penumpangnya baik dari yang Pelabuhan Merak, Pelabuhan Ciwandan dan juga Pelabuhan BBJ, yaitu sudah mencapai dua kali lipatnya, mencapai 106.000 penumpang. Yuda.
Dan untuk perharinya bahkan di Pelabuhan Merak ini sudah mencapai totalnya 445.000 jumlah penumpang yang didata dari tanggal 12 April 2022.
Sehingga nantinya pihak-pihak atau petugas terus akan menjalankan skema untuk mengurai kepadatan di Pelabuhan Merak ini.
Seperti menambah kantung parkir.
Sehingga kantung parkir yang ada di sini bisa menampung kendaraan yang masuk ke Pelabuhan Merak untuk menyeberang ke Pelabuhan Bakauheni.
Karena tentunya prediksi puncak arus mudik tak hanya terjadi hari ini, yaitu akan terjadi juga pada besok tanggal 20.
Dan juga jika Lebaran akan dilaksanakan pada tanggal 22, maka H-1 yaitu tanggal 21 April 2023 akan menjadi puncaknya di arus mudik di Pelabuhan Merak ini dan Kota Cilegon.
Dan beberapa skema lainnya yang nantinya akan
Diterapkan oleh pihak Ditlantas Polda Banten itu di antaranya akan mengalihkan arus lalu lintas di persimpangan dari kota Cilegon begitu untuk memisahkan bagaimana kendaraan motor dan juga kendaraan roda 4 yang ingin menggunakan pelabuhan.
Lantaran pada tahun ini kendaraan motor tidak bisa masuk ke Pelabuhan Merak karena dipisah untuk mencegah kepadatan atau antrian masuk ke Pelabuhan Merak, maka kendaraan roda 2 atau motor dialihkan ke Pelabuhan Ciwandan.
Di Pelabuhan Ciwandan sendiri selain dari kendaraan roda 2 atau motor, itu juga akan diberlakukan untuk golongan 6B.
Namun tentunya hal tersebut bersifat situasional untuk kendaraan truk kategori 6B.
Jika di Pelabuhan Ciwandan kendaraan akan memenuhi atau tidak bisa menampung lagi, maka diizinkan untuk masuk ke Pelabuhan Merak dengan syarat juga jika Pelabuhan Merak ini cukup lengang.
Namun jika melihat kondisinya sejak subuh tadi,
Ini belum berhenti, masih dipadati oleh kendaraan-kendaraan yang akan mudik.
Baik dari dermaga 1 tadi saya memantau yang biasanya dermaga tersebut atau dermaga reguler itu tidak begitu padat dan hanya dipadati di dermaga 6.
Namun pada pagi hari ini ternyata sejak dini hari dari dermaga 1 hingga dermaga 7 itu sudah dipadati oleh kendaraan pemudik.
Sehingga mereka harus mengantri seperti ini dan nantinya ketika sudah mengantri mereka baru akan memberikan scan dari.
Boarding passnya sehingga baru bisa lagi antri di area dermaga sebelum memasuki kapal feri dan menyeberang ke Pelabuhan Bakauheni.
Iqbal Kiarso, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Semangat dan selamat melanjutkan tugas Anda.